Kita ke informasi lain, korban pembunuhan berseri dukun palsu penggandaan uang di Banjarnegara, Mbah Slamet Tohari, kembali bertambah.
Setelah 10 korban meninggal ditemukan, hari Selasa tim gabungan kembali menemukan dua jenazah laki-laki dan perempuan dalam satu lubang.
Dan berikut laporan koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin.
Nah, ini saya berada di lokasi yang di mana kemarin ditemukan 10 jenazah yang ada di dalam lubang.
Ini hari ini saya bersama dengan teman-teman relawan nih ya.
Dari Tempuran WSG, Wanayasa Social Group.
Oh gitu, dari Tempuran.
Ini hari ini masih dilakukan pencarian.
Masih lagi pencarian, tadi udah dapat lagi paket.
Dua, ada cowok, ada cewek juga. Ada pakai dua. Satu lubang.
Satu lubang dua jasad.
Oh, ini tadi ditemukan.
Tadi di sini ditemukan dua lagi.
Saya sempat ngangkat tadi, saya sempat masuk.
Ini satu, sebelah sini satu, laki-laki perempuan.
Nah, ini tim gabungan juga TNI, Polri, dari relawan semua masih ada kumpul di tempat ini.
Itu dua kantong jenazah yang ditemukan hari ini.
Dan tentunya ini tidak berhenti sampai di sini.
Proses pencarian masih terus akan dilakukan sampai dipastikan betul-betul sudah tidak ada lagi ya.
Oke, Robi Sofwan Amin, Banjarnegara, Jawa Tengah.